Ke informasi lainnya, Polda Metro Jaya mengungkapkan hasil penyelidikan terkait kematian Kasat Narkoba Polres Jakarta Timur AKBP Budi Alfred Stowoliu.
Berdasarkan hasil pemeriksaan saksi dan juga rekaman CCTV, dipastikan bahwa AKBP Budi tewas bunuh diri dengan berjalan seorang diri di jalur rel kereta hingga tertabrak kereta api.
Sekira pukul 09.21 WIB, korban terlihat sampai di depan Stasiun Jatinegara.
Ini tampak terlihat dari pantauan CCTV yang berhasil kami dapatkan.
Ini berjalan di depan stasiun Jatinegara, berjalan kaki seorang diri dari arah timur.
Ini masih dengan menggunakan pakaian yang sama.
Lalu yang berikutnya ini keterangan dari saksi masinis dan asisten masinis kereta api Tegal Bahari jurusan Pasar Senen Tegal.
Ini menjelaskan bahwa masuk stasiun Jatinegara ini kecepatan kereta 27 km per jam dengan jarak sekitar 300 meter.
Ini saksi melihat korban berdiri, itu seorang diri.
Sambil mungkin melihat, menengok ke kanan dan ke kiri di pinggir tembok bagian dalam pembatas area rel dan Jalan Raya Bekasi Timur.
Kemudian saksi melihat korban berjalan ke rel jalur 3 atau tempat TKP yang akan dilewati oleh kereta api.
Lanjutnya korban tertabrak dan meninggal dunia sekira pukul.

Polisi memastikan bahwa Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Timur AKBP Budi Towoliu yang ditemukan tewas di rel stasiun Jatinegara.
Yang berkomunikasi dengan AKBP Budi sebelum meninggal adalah keluarga dan anak buahnya.
Hasil sementara digital forensik dari handphone, bahwa memang dari hasil digital forensik nanti mungkin dijelaskan juga dari Puslabfor secara lebih detail.
Berita-berita yang beredar bahwa tidak ada itu telepon dari orang-orang tidak dikenal dan lain sebagainya.
Di sini yang menelpon semuanya orang yang dikenal oleh beliau, mulai dari keluarga, anak buah, kemudian baik si istri mungkin istri, kemudian anak buah beliau Wakasat Narkoba.
Ya, semua sudah kita ambil keterangan kecuali istri ya, karena masih berduka.